Sebetulnya namanya Peh Uncang.
Nggak cepet, nggak lama juga sih, itu tergantung feel kita juga pas bikin ya.
Soal mie di Jakarta ini juara dunia.